Serahkan seluruh barang-barang kalian.
Saya udah gak punya apa-apa lagi, Den.
Cepat serahkan barang kalian.
Memang ada pada diri mereka.
Aku adalah orang yang sudah menolongmu.
Ternyata kau memang hebat.
Sudah aku bilang, aku ini bukan musuhmu.
Kau benar-benar percaya diri.
Siapa sebenarnya Kisanak?
Dan kenapa Kisanak berada di tempat ini?
Aku adalah adik kandung dari Argadana.
Aku kalah bertarung melawan Putra Siliwangi.
Yaitu Kian Santang.

Karena itulah aku berada di dalam jurang ini.
Dan kita sama-sama dendam sama Siliwangi.
Aku akan membantumu untuk menyerang mereka semua.
Dan aku akan menurunkan ilmu kanuraganku kepadamu.
Akhirnya kau sudah siuman.
Terima kasih kau telah menyelamatkan.
Tapi aku masih heran denganmu.
Kau terlihat seperti orang gila.
Tapi kau juga baik hati.
Padahal aku ini.
Musuhmu yang selama ini selalu memburu.
Tapi kau masih saja menyelamatkan.
Kau tidak usah berterima kasih padaku.
Aku tahu kau orang jahat.
Tapi kejahatan harus dibalas dengan kebaikan.
Kalau kejahatan dibalas dengan kejahatan.
Pasti akan terjadi perang.
Makanya kejahatan harus dibalas dengan kebaikan.
Agar orang itu menjadi baik.
Baiklah kalau begitu.
Aku sekarang mohon pamit dulu.
Karena aku harus kembali ke Samudra.
Suatu saat nanti, aku pasti akan membalas kebaikanmu.
Tidak usah, tidak perlu, tidak perlu.
Kau tidak perlu membalas pertolonganku.
Biar yang di atas yang balas ya.
saya sudah mem gemehu
Sekarang kamu tinggal berlatih.
Baiklah, Kisanak.
Aku akan berlatih sebaik mungkin.
Prita!
Kau

Sekarang, burung ini akan menjadi temanmu dan akan menjadi penunjuk jalan buatmu.
Baiklah Kisanak. Aku mohon pamit.
Dia benar-benar sudah tidak sabar lagi.
Warga bodoh, cepat serahkan seluruh barang-barang kalian.
Ampun, Den. Saya udah gak punya apa-apa lagi, Den.
Cepat serahkan barang kalian.
Memang ada pada diri mereka.
Hei, pasti kalian perampok.
Rampok! Rampok! Rampok! Rampok! Rampok!
rampok warga warga
Jangan pukuli putraku.
Putraku.